Pandemi COVID-19 telah membatasi gerak semua orang.
Termasuk umat Islam yang akan menyambut Idul Adha pada akhir Juli mendatang.
Penerimaan hewan kurban daring menjadi alternatif lembaga zakat.
Demi memberi rasa aman bagi orang yang berkurban.
Dompet Dhuafa adalah salah satu lembaga zakat yang berfokus menerima hewan kurban daring.
Di era pandemi sekarang ini kita memang lebih mengintensifkan.
Pemasaran hewan-hewan kurban melalui kanal-kanal digital.
Maupun melalui kanal-kanal pemasaran lewat e-commerce maupun aplikasi.
Selain itu, daging kurban olahan kembali menjadi tren.
Dan diadopsi oleh sejumlah lembaga zakat.
Inisiatif Zakat Indonesia atau IZI misalnya.
Mengolah daging menjadi abon.
Direktur Utama Easy, Wildan Dewayana mengungkapkan,
Olahan abon diterima.
Dengan baik oleh orang yang berkurban.
Dan praktis bagi penerima kurban.
Faktanya baik di perkotaan maupun pedesaan.
Jumlah konsumsi abon itu hampir 5 kali lipat dari jumlah olahan apa namanya daging yang lain, Mas.
Sementara itu, ahli gizi dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia,
Lili Indriani menilai ada penurunan nilai protein pada daging olahan seperti abon.
Tetapi tidak menimbulkan dampak kesehatan yang serius.
Tetapi dalam konteks daging, jumlah protein mungkin dia akan turun.
Tetapi sumber proteinnya tetap bisa kita gunakan.
Tetapi sumber-sumber yang lain kita bisa variasikan.
Saat kita mengkonsumsi abon bersama dengan makanan yang lain.
Olahan abon juga dinilai baik selama tidak dikemas dengan kaleng.

Itu, rempah-rempah yang digunakan dalam pembuatan abon.
Diyakini dapat meningkatkan imunitas tubuh.
Wahyu Diritonga, Muhammad Iqbal, Jakarta.